Air Zam-Zam merupakan salah satu yang paling dicari oleh jemaah haji dan umroh.
Selain untuk kebutuhan sehari-hari selama di Tanah Suci,
Tidak sedikit orang yang membawanya ke pemondokan dengan galon atau kantong air berukuran besar.
Di salah satu sudut Masjidil Haram, Makkah, Arab Saudi.
Terdapat petugas yang khusus membantu jemaah mengambil air zam-zam.
Menggunakan selang seperti di stasiun pengisian bahan bakar.
Para petugas mengisi galon kosong dengan air zam-zam yang tersusun di sebuah troli.
Setelah terisi, petugas tersebut mengantarkan galon seberat 62 kg tersebut.
Salah satunya adalah Muhammad Suhail.
Jika ada tong yang kosong, ia segera menggantinya dengan yang sudah terisi.
Pria asal Bangladesh yang sudah 6 bulan bekerja di Masjidil Haram ini.
Mengaku senang karena dapat membantu jemaah haji dan umroh.
pria asal bangladesh yang sudah enam bulan bekerja di masjidil haram ini mengaku senang karena dapat membantu jemaah haji dan umroh

Dodi Wahyudi, Makkah, Arab Saudi.